Masyarakat global terus menghadapi ancaman penyakit infeksi baru ataupun lama yang berulang.
Pengembangan penelitian dan teknologi di bidang kesehatan saat ini masih dirasa belum cukup untuk menjawab tantangan tersebut.
Menurut data WHO, sebanyak 30% penduduk di dunia kekurangan akses terhadap obat-obatan yang bersifat life saving atau penyelamat jiwa.
Vaksin menjadi salah satu upaya dalam melindungi manusia dari ancaman penyakit yang obatnya masih terus dikembangkan.
Sebagai negara yang masih berkembang dengan jumlah penduduk yang mencapai 260 juta jiwa, Indonesia menjadi salah satu pasar vaksin terbesar di dunia.
Lalu, sudah sejauh mana kesiapan Indonesia dalam membangun kemandirian vaksin dan juga keterlibatan negara kita di kawasan dalam menemukan solusi pencegahan dan menurunkan resiko terjadinya pandemi global?
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Vaksin jadi salah satu metode ampuh untuk mencegah penyebaran dan pengobatan suatu penyakit.
Badan Kesehatan Dunia (WHO) mengatakan vaksin yang sudah digunakan selama lebih dari setengah abad ini telah melindungi miliaran orang di dunia.
Sebagai negara yang masih berkembang dengan jumlah penduduk yang mencapai 260 juta jiwa, Indonesia menjadi salah satu pasar vaksin terbesar di dunia.
Tidak hanya sebagai pasar vaksin, Indonesia juga berperan sebagai negara pemasok kebutuhan vaksin dunia.
PT Bio Farma, selaku badan usaha milik negara yang fokus di bidang life science, telah mengekspor produknya ke lebih dari 140 negara dan 49 negara di antaranya merupakan negara yang tergabung.
Dalam Organisasi Kerjasama Islam atau OKI.
Menurut data Bio Farma, nilai ekspor vaksin dari perseroan tersebut terus meningkat dalam beberapa tahun terakhir.
Tercatat pada tahun 2015, ekspor vaksin menyentuh angka 11 juta dolar AS, kemudian meningkat menjadi 22 juta dolar AS pada 2016 dan 31 juta dolar AS pada 2017.
Sinergi dalam membangun ketahanan vaksin nasional juga dilakukan pemerintah dengan menyelenggarakan Forum Riset Life Science Nasional secara rutin.
Forum melibatkan para peneliti, pelaku industri, dan juga pemerintah sebagai regulator.
Kami coba untuk mempercepat kolaborasi riset untuk produk-produk bioteknologi lain seperti blood product, biosimilar, dan kit diagnostik.
Jadi pertemuan ini pertemuan rutin untuk mempertemukan para periset dari perguruan tinggi dan lembaga riset.
Dipertemukan dengan para regulator, dalam hal ini Kemkes, kemudian Kementerian Ristek Dikti.
Dan tentunya Badan POM. Dan dipertemukan juga dengan pihak industri, PT Bio Farma.
Jadi kami harapkan dari hasil kolaborasi riset ini dapat dilanjutkan ke industri untuk bisa diproduksi secara massal untuk kebutuhan masyarakat Indonesia.
Dengan sinergi yang dibangun ini, diharapkan Indonesia mampu berperan lebih dalam mendorong riset serta pengembangan obat-obatan.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
indonesia yang tergabung dalam negara indonesia
indonesia yang tergabung dalam negara indonesia
Indonesia yang tergabung dalam negara.
Organisasi Kerjasama Islam atau OKI ditunjuk sebagai negara pusat riset vaksin negara anggota OKI.
Diwakili oleh PT Bio Farma Indonesia dinilai memiliki peran penting ya dalam mendorong kerjasama strategis di bidang life sciences.
Untuk kepentingan masyarakat di negara anggota OKI.
Nah, untuk membahasnya saya sudah bersama di studio dengan Bapak Rahman Rustan
Yang juga merupakan Direktur Operasional PT Bio Farma dan Kepala Biro Kerjasama Luar Negeri dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Pak Acep Sumantri. Pak Acep, Pak Arhaman, apa kabar?
Tapi kalau tidak sehat juga ada obatnya, mudah-mudahan.
Ya, ini sebenarnya kalau kita bicara mengenai kesehatan ya.
Di Indonesia ini dengan populasi yang 260 juta dan apalagi bermacam-macam penyakitnya.
Dan tentu saja.
Masalah distribusi obat obatan itu sangat penting, apalagi misalnya vaksin ya.
Nah, setahu saya Indonesia di bawah Bio Farma lumayan ya.
Sudah diberi kepercayaan untuk bukan saja memproduksi vaksin untuk Indonesia.
Tapi juga mengekspornya ke luar negeri.
Nah, kalau kita bicara vaksin ini juga.
Saya lihat ini di Indonesia masih sering ada pro dan kontra.
Khususnya mengenai apakah ini aman atau tidak, halal atau tidak, dan lain sebagainya.
Jadi banyak sekali yang mungkin juga dari segi sosialisasi edukasi diberikan kepada masyarakat.
Jadi program ini juga salah satunya adalah untuk memberikan edukasi.
Dan kalau kita merasa bahwa wah, Indonesia kita kurang ini kurang itu.
Tapi ternyata dari segi kesehatan sebenarnya kita sudah cukup canggih.
Nah, Pak Rahman ini juga sekarang Vice President OIC Vaccine Manufacturer Group.
Nah, ini merupakan suatu, saya rasa institusi yang masih perlu dijelaskan.
Kenapa, apa, dan ini memang suatu organisasi kerjasama Islam.
Nah, ini kan Indonesia sebagai negara Islam terbesar juga mungkin ada kaitannya.
Bisa diceritakan sedikit latar belakang tujuannya, tugas tanggung jawabnya.
Dan siapa siapa saja anggotanya?
Itu kami dirikan berdasarkan kebutuhan vaksin.
Jadi selama ini 57 negara anggota OKI memenuhi kebutuhan vaksin dan medicine di negara masing-masing itu bilateral dan belum terkoordinir dengan.
Belum terkoordinir. Nah, ini Vaccine Manufacture Group ini persisnya didirikan tahun berapa, Pak Rahman?
Jadi kami coba mengidentifikasi potensial researcher, potensial manufacturer yang ada di negara-negara Islam.
Ternyata ada 7 negara anggota OKI yang sudah memiliki pabrik vaksin.
Nah, ada Arab Saudi, ada Indonesia, kemudian ada Mesir, ada Iran, Senegal, Maroko, dan Tunisia.
Jadi kami mengundang teman-teman dari industri vaksin negara OKI ini berkumpul bersama di Bandung.
nah di bandung ini tahun dua ribu tiga belas
2013. Oh, 2013, jadi sudah 6 tahun ya bisa. Betul.
Kami berkumpul di tahun 2013 dan sepakat untuk membentuk grup.
Dan kemudian di launching di pertemuan pertama di Jeddah karena harus berkoordinasi juga dengan OKI yang berpusat di Jeddah.
Nah, saat itu sudah sepakat bahwa sebagai presiden itu dari pabrik yang ada di Arab Saudi, partner kami.
Karena supaya dekat dengan headquarter.
Distribusinya lebih gampang juga.
Tapi vice presidentnya dari Indonesia.
Nah, ini kenapa kenapanya dan merupakan suatu.
Kehormatan tentu saja.
Ya, karena ternyata begini.
Dari 7 negara yang sudah memiliki pabrik vaksin.
Yang vaksinnya sudah diakui oleh Badan Kesehatan Dunia untuk program imunisasi dasarnya hanya Indonesia.
Di antara semua negara yang bergabung dalam OKI.
Betul, jadi 7 negara itu semuanya produksi vaksin yang sudah diakui oleh Badan Kesehatan Dunia untuk program imunisasi dasarnya adalah Indonesia.
Itu hanya Indonesia.
yang sudah dianggap berhasil
Betul, ada Senegal memproduksi hanya satu vaksin.
Itu pun untuk kebutuhan Afrika Barat dan Afrika Tengah.
Ya, biasanya seperti yellow fever dan lain sebagainya.
Kalau khusus untuk Indonesia ini apa apa saja vaksin yang dianggap Indonesia sudah berhasil?
Produk vaksin produksi Indonesia yang sudah diakui oleh Badan Kesehatan Dunia.
Sudah memenuhi standar internasional.
Dan ini sudah didistribusikan ke lebih dari 140 negara.
Jadi Indonesia kita mengekspornya ke 140 negara.
Ada 14 macam vaksin dan tentu saja ini vaksin yang saat ini kita gunakan semua kan di Indonesia.
Yang memproduksi Bio Farma atau juga perusahaan-perusahaan farma yang lain?
Jadi sebagai BUMN, Badan Usaha Milik Negara, prioritas kami adalah memenuhi kebutuhan vaksin untuk program imunisasi nasional di Indonesia.
Kami punya sisa kapasitas berlebih yang kemudian bisa kami kirimkan ke negara-negara lain.
Untuk membantu program imunisasi nasionalnya.
Membantu, tapi mengekspor ya, menjual juga kan.
Ini jadi bisa merupakan devisa juga kan sebenarnya buat Indonesia.
Ya, tapi di luar OKI ini, di luar Organic of Islamic Cooperation ini, bagaimana selama ini kerjasama dengan luar negeri?
Acep, khususnya RI luar negeri.
Karena biasanya ya sumber daya alamnya lah ada di Indonesia.
Kemudian mungkin mereka.
Teknologinya ada di sana.
Bagaimana? Apakah semakin ke sini semakin baik hubungan kita dengan luar negeri?
Saya kira demikian.
Dari waktu ke waktu kerjasama kita dengan luar negeri semakin meningkat.
Dan khusus untuk negara-negara anggota UKI, kita berhasil membangun satu platform kerjasama di bidang kesehatan.
Ini tidak terlepas dari diplomasi Indonesia sebetulnya.
Karena ketika kita menjadi tuan rumah konferensi.
Menteri Kesehatan OKI tahun 2013.
Dan kemudian kita menjadi ketua kerjasama kesehatan 2003.
Kita telah mengusulkan agar OKI memiliki suatu rencana aksi strategis.

2014. Contohnya apa saja kira-kira strategi yang dibutuhkan?
Di bawah rencana aksi ini kita memiliki 6 tematik area.
Salah satunya adalah untuk pengembangan obat-obatan, kemudian vaksin dan teknologi kesehatan.
Nah, kita memiliki keunggulan seperti yang disampaikan oleh Pak Rahman tadi.
Kita memanfaatkan momentum itu dengan menggunakan platform kerjasama di bidang obat-obatan, vaksin, dan alat kesehatan.
Maka kemudian kita manfaatkan untuk kemudian kita gunakan di dalam mendorong atau memajukan keunggulan kita itu untuk didorong untuk bisa dimanfaatkan oleh negara-negara anggota.
Ya, mungkin bisa disebutkan lebih rinci lagi, Pak Rahman.
Keunggulan persis.
Yang kita miliki sih di Indonesia sehingga kita sanggup ya memproduksi dan juga sekarang bahkan membantu negara-negara lain untuk mendapatkan vaksin.
Apa apa saja dan sejauh ini bagaimana itu terus menerus dilakukan perbaikan dari segi riset, teknologinya, pengembangannya dan lain sebagainya.
Kita memiliki kompetensi di bidang bioteknologi.
Ya, di bidang bioteknologi.
Ini yang menjadi dasar Bio Farma untuk.
Mencari vaksin vaksin baru.
Nah, pengembangan vaksin baru ini membutuhkan standar-standar global.
Jadi kami memang memiliki program untuk international placement.
Memasukkan staf-staf kami di berbagai forum global.
Itu untuk menangkap regulasi-regulasi tadi dan potensi-potensi pengembangan vaksin baru.
Nah, ketika kita sudah mendapatkan regulasi yang dibutuhkan.
Standar itu kita harus capai.
Jadi dengan mencapai standar global, akhirnya kita bisa dipercaya oleh Badan Kesehatan Dunia.
Apalagi standar global itu sangat ini ya, sangat strict lah istilahnya.
Mau tidak mau kita harus penuhi.
Tapi dari secara standar Indonesia secara keseluruhan kita masih jauh ketinggalan atau sebenarnya sudah hampir mencapai standar global itu sendiri?
Sebetulnya standarnya sudah hampir mencapai.
Bahkan sudah ada beberapa yang
tetapi yang harus kita tingkatkan
Tetapi yang harus kita tingkatkan adalah integrasinya.
Jadi ada beberapa standar terkait quality, ada beberapa standar terkait environment, ada standar terkait health and safety.
Nah, ini semua standar itu sudah ada di kita.
Bahkan sudah ada juga yang setara dengan level internasional.
Tapi yang harus kita tingkatkan adalah integrasi.
Ya, yang penting ya integrasinya dan kolaborasi seperti dengan negara-negara OKI ini kan sangat penting dan juga dengan negara-negara asing.
Kita istirahat sebentar Pak Acep dan juga Pak Rahman.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali setelah yang berikut ini.
Ya, bersama Insight with Desi Anwar kita juga masih ditemani Kepala Biro Kerjasama Luar Negeri dari Kementerian Kesehatan RI,
Dan beliau juga merupakan direktur operasional dari PT Bio Farma, salah satu BUMN kita yang cukup sukses untuk memproduksi vaksin. Ternyata Indonesia bisa dikatakan diperhitungkan lah di dunia internasional.
Pak Acep, ini kan kerjasama sebenarnya.
Indonesia selain dengan negara-negara oke kan negara lain juga.
Nah, kalau kita lihat negara-negara besar yang lain dan membutuhkan banyak vaksin dan juga mungkin ya di mana tingkat inilah penyakitnya juga lumayan banyak seperti India misalnya atau China dan lain sebagainya.
Ini bagaimana kerjasama kita selama ini dengan luar negeri ya, khususnya untuk mengembangkan.
Berbagai macam kolaborasi dan juga produk-produk ya vaksinnya.
Ini selain dengan negara-negara organisasi kerjasama Islam dengan platform kerjasama di pengembangan obat-obatan, vaksin, dan teknologi kesehatan, kita juga mengembangkan kerjasama bilateral dengan sejumlah negara, antara lain tadi disebutkan dengan India dan China. Kita juga memiliki satu kerjasama kesehatan termasuk di dalamnya bagaimana pengembangan untuk industri farmasi dan alat kesehatan.
Selain itu juga tentu dengan negara negara lain.
Dan baik kerjasamanya selama ini.
Kita bina dengan baik karena ini suatu momentum yang baik untuk kita di dalam rangka mendorong kemandirian nasional di bidang industri farmasi dan alat kesehatan.
Ya, kemandirian ini penting ya, apalagi kalau misalnya sekarang banyak sekali penyakit atau virus-virus yang memang khusus seperti misalnya flu babi, flu burung, dan macam-macam yang SARS kita ingat.
Nah, ini tantangannya khusus untuk Indonesia.
Apalagi kalau di luar negeri itu perusahaan atau industri pharmaceutical itu kan big business ya, uangnya itu begitu banyak dan kuncinya itu adalah paten.
Nah, bagaimana kita di Indonesia mandirinya dari segi kita pegang patennya, karena kita juga dari sinilah ininya istilahnya produknya ya, sumber daya alamnya kita miliki gitu, ingredientsnya.
Ya. Jadi melalui
Kerjasama ini kita harapkan akan ada capacity building untuk kita, kemudian juga ada technical assistance, dan tentu kita harapkan melalui kerjasama ini juga akan ada transfer of technology, sehingga kemudian kita ke depan bisa mengembangkan industri farmasi dan alat kesehatan secara mandiri.
Nah, kita harapkan kerjasama ini bisa lebih konkret dan kita terus majukan dengan berbagai negara.
Tapi khususnya dengan negara lain sudah berkembang, mereka welcome atau tidak? Misalnya mengenai masalah paten ini.
Apalagi karena kita lah istilahnya sumber-sumber penyakit tropis itu kan ada di sini, sehingga penelitian juga sering dilakukan di sinilah, di kawasan sini.
Ya, dengan diplomasi yang kita lakukan tentu kerjasama ini akan saling menguntungkan.
Terutama bagi kita dari sisi kepentingan nasional, kerjasama yang kita bangun harus menguntungkan bagi Indonesia. Dan kita sudah membuat pagar-pagar sehingga kepentingan nasional kita betul-betul terjaga.
Jadi memang sekali lagi bahwa tujuan kerjasama.
Ini adalah untuk meningkatkan kapasitas kita ke depan.
Ya, dan harus jago negosiasi ini. Nah, Pak Rahman ini bagi.
Mungkin dengan Oki agak berbeda ya nuansanya karena ini sama-sama negara ya rata-rata negara berkembang di situ dan negara Islam dan sehingga ada kesamaan.
Tapi dalam hal di mana pharmaceutical products itu kan ini sebuah bisnis yang mau tidak mau juga di situ banyak sekali ininya ya, investasinya.
Ini bagaimana kolaborasinya sehingga saling menguntungkan lah?
Jadi di Asosiasi Vaksin Manufacturer Group untuk negara OKI ini, kami sepakat untuk saling mengisi dan saling bantu.
Jadi memandang bahwa perusahaan-perusahaan vaksin yang ada di negara OKI itu bukan sebagai kompetitor tapi sebagai partner.
Nah, di sini kita sama-sama melakukan mapping apa yang dibutuhkan oleh tiap regional.
Oke, contohnya, berikan contoh.
Jadi seperti di Saudi Arabia, mereka sudah memiliki pabrik vaksin.
Tetapi memang kapabilitasnya belum dari produksi upstream, dari hulu.
Nah, ini kami coba bantu ketersediaan bahan aktif dan bahan setengah jadinya dari Indonesia.
Kami melakukan transfer teknologi juga ke negara-negara Arab Saudi.
Arab Saudi ada program untuk memenuhi kebutuhan.
Vaksin di negara-negara Teluk.
Jadi bukan hanya di Arab Saudi sendiri, tetapi negara-negara Gulf countries.
Ketika kita sudah melakukan transfer teknologi.
Maka mereka akan terus membutuhkan bahan setengah jadi ataupun bahan aktifnya dari Indonesia.
Dan ini saling menguntungkan.
Saling menguntungkan ya, dan tidak berkompetisi, dan juga mungkin masalah paten dan lain sebagainya ini tidak ada masalah di situ atau bagaimana ini nanti dalam bentuk kemasannya itu?
Kami bagi ke dalam tiga termin.
Termin yang paling pendek atau short term itu kami dari Indonesia membantu negara-negara OKI dengan mengirimkan final product untuk program imunisasi nasional.
Nah, ketika mereka sudah punya kapabilitas untuk proses akhir, kami bantu mereka dengan transfer teknologi dan membantu dengan penyediaan bahan aktif dan bahan setengah.
Tentunya itu semuanya dari Indonesia.
Justru transfer teknologinya itu dari Indonesia ke negara-negara di Timur Tengah itu ya.
Jadi kita sudah memiliki dari segi teknologinya.
Jadi dari mid term kita lakukan transfer teknologi, teknologinya dari Indonesia.
Dan kemudian untuk long term banyak sekali berkembang penyakit-penyakit baru.
Seperti tadi disampaikan ada coronavirus, ada SARS, ada MERS-CoV, Zika.
Nah, ini menjadi tantangan negara-negara Islam untuk bekerja sama.
untuk bekerja sama
Indonesia dengan kompetensinya alhamdulillah sudah ditunjuk sebagai OIC Center of Excellence.
Di pertemuan Menteri Kesehatan negara-negara OKI tahun 2017 di Jeddah.
Ini prestasi yang luar biasa ya. Bangga ya pasti Pak.
Itu hasil perjuangan diplomasi kita.
Nah, tapi tantangan ya terhadap diplomasi ini.
Karena sekali lagi saya katakan ini, apalagi di negara berkembang, big business ya, dan paten itu memiliki ya hak.
Karena di sini istilahnya.
Menyangkut investasi yang cukup besar.
Apa daya tawar Indonesia? Bagaimana menegosiasi supaya kita tidak dirugikan?
Karena bahan bahan itu, contoh contoh virus itu justru sering kita yang memiliki. Gitu.
Sementara itu sering mereka yang akhirnya mendapatkan keuntungan dari penjualan distribusi secara global kan ya Pak.
Saya kira kalau untuk vaksin justru agak terbalik karena memang kita memiliki keunggulan di situ.
Sehingga dari sisi paten sebagian memang karena dihasilkan oleh penelitian dari kita sendiri.
Maka paten tidak menjadi persoalan, justru kita memiliki keunggulan di situ.
Dan justru karena itu seperti yang tadi Pak Rahman sampaikan, kita ditunjuk menjadi Center of Excellence untuk produksi vaksin dan biotech negara-negara anggota OKI.
Nah, ini saya ingin ceritakan sedikit.
Ini adalah merupakan satu capaian kita.
Selain capaian lainnya adalah.
Bagaimana kita membangun komitmen negara-negara anggota OKI untuk kemandirian negara-negara anggota OKI dari sisi pemenuhan untuk kebutuhan vaksin dan obat-obatan.
Saya kira ini merupakan satu pasar buat Indonesia.
Sehingga keunggulan Indonesia kemudian bisa dimanfaatkan oleh negara-negara anggota OKI.
Dengan demikian juga berarti kita bisa meningkatkan ekspor vaksin kita ke negara-negara anggota.
Jadi sebenarnya merupakan suatu achievement ya.
Keberhasilan yang bisa kita banggakan ya Pak Acep.
Tapi ke depan apa yang diinginkan ya selain ya kemandirian, kolaborasi dan lain sebagainya.
Khususnya dalam berdiplomasi dengan luar negeri ini.
Karena ya terus terang apalagi negara-negara berkembang yang lain ya.
Dan yang masih berkembang seperti India dan China.
Kan semua mereka menginginkan ya akses terhadap vaksin yang murah, obat-obatan yang murah.
Dengan teknologi yang.
dimiliki.
Ini apa apa saja cita-citanya?
Kalau bagi kita di dalam melaksanakan diplomasi maupun kerjasama kan memang harus selalu ada take and give.
Kita ada keunggulan yang bisa kita bagikan.
Tapi juga kita bisa mengharapkan dari kerjasama itu untuk dukungan di sektor sektor lain.
Terutama di bidang kesehatan kita masih membutuhkan kerjasama untuk berbagai resources dalam.
contohnya apa saja yang masih dibutuhkan pak aceh
Misalnya kita bisa kerjasama di bidang investasi.
Investasi untuk pengembangan farmasi maupun alat kesehatan maupun juga di pelayanan kesehatan.
Jadi kita bisa saling tukar kerjasama dengan.
Kalau harapan untuk meningkatkan devisa bisa diharapkan dengan.
Itu kira kira berapa persen lah itu dari misalnya ekspor yang kita.
Hitung-hitungannya mungkin Pak Rahman yang tahu.
Tetapi kalau tadi saya gambarkan bahwa total penduduk negara-negara anggota OKI ini kan 24% penduduk dunia.
Artinya kalau kita memenuhi pasar kebutuhan negara-negara anggota OKI ini sudah sangat luar biasa bagi devisa Indonesia.
Baik, terima kasih banyak. Kita istirahat sebentar.
Tapi sebelumnya juga Pak Acep akan meninggalkan kita.
Nanti ada narasumber yang berikutnya.
Tapi Pak Rahman tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan segera kembali setelah yang berikut ini dengan tambahan narasumber menarik berikutnya. PT Bio Farma Indonesia memiliki peran dalam mendorong kerjasama strategis di bidang life science.
Sehingga bisa diberikan kepercayaan tersebut. Kita masih bersama Rahman Rustan, Vice President Organization of Islamic Cooperation Vaccine Manufacturer Group dan Direktur Operasional PT Bio Farma.
Dan sekarang juga sudah bergabung bersama kami dari Kementerian Kesehatan, Agus Dini Banun Saptaningsih sebagai Direktur Produksi dan Distribusi Kefarmasian Kementerian Kesehatan.
Desi, baik.
Kembali dengan Pak Rahman, tadi ada yang masih belum terjawab ya dalam pertanyaan.
Coba Pak Acep.
Kita sebagai pengekspor sekarang vaksin dan juga obat-obatan, karena kita mengekspor bukan saja vaksin ya.
Tapi obat-obatan jamu dan lain sebagainya setahu saya kita juga ekspor.
Kira kira berapa hasil devisa yang kita harapkan dari komoditas non migas ini?
Dan ini kan bisa menjadi salah satu produk bernilai tambah yang kita bisa kembangkan terus menerus di Indonesia untuk meningkatkan devisa kita.
Jadi saat ini memang Bio Farma masih fokus produksinya kepada vaksin, terutama untuk vaksin program imunisasi dasar.
Nah, kalau kita hitung hitungan secara umum, kebutuhan vaksin di Indonesia baik dari pemerintah maupun sektor swasta.
Kita bisa mencatat bahwa penghasilan yang didapatkan oleh Bio Farma itu 1,5 triliun untuk di dalam negeri.
Dan itu sudah memenuhi kebutuhan yang ada atau sebenarnya?
Untuk program imunisasi dasar sudah.
Nah, tapi masih banyak vaksin-vaksin lain untuk antisipasi penyakit-penyakit yang baru.
Dan ini masih terbuka luas.
Dan kemudian sisa kapasitas yang besar dari Bio Farma kita bantu negara lain untuk program imunisasi dasarnya.
Itu hampir 50% dari target omset perusahaan.
Jadi katakanlah 1,5 triliun itu dari ekspor.
Nah, kalau kita coba hitung negara OKI yang sekarang sudah menggunakan produk dari Indonesia itu ada 49 negara OKI yang sudah menggunakan vaksinnya dari Indonesia.
Data 5 tahun terakhir itu sekitar 300 miliar untuk vaksin imunisasi dasar saja.
Hanya untuk yang dasar saja.
Hanya untuk yang dasar saja.
Dan pasti permintaan ini juga terus meningkat ya dengan meningkatnya jumlah populasi dan juga.
Mungkin meningkat jumlah populasi dan penyakit baru. Penyakit-penyakit baru yang akan kita.
Ada satu potensi Indonesia yang sedang kita rencanakan untuk kita explore lebih jauh, yaitu herbal medicine.
Nah, itu dia. Kita sebenarnya jago situ.
Jamu dan lain sebagainya karena bahan bakunya ada di sini semua kan.
Nah, kompetensi untuk herbal medicine itu dimiliki oleh saudara-saudara kita yang lain dari Kimia Farma, dari Indofarma, dari PT Papros.
Itu yang kita ajak nanti untuk masuk ke dalam jejaring.
Oki untuk memasarkan herbal medicine karena negara-negara lain tidak punya selain Tidak punya.
Dan pasti juga sangat populer karena ini juga istilahnya alternatif dan mungkin efek sampingnya juga bisa lebih tidak terlalu mengkhawatirkan ya.
Kalau dari sisi produksinya, karena salah satu yang penting, apalagi kalau kita bukan saja di luar negeri, di dalam negeri juga masalah produksi, distribusi, apalagi vaksin ini kan.
Sangat ini ya, sangat fragile gitu. Ini bagaimana selama ini tidak ada masalah?
Ya, memang tidak banyak pebisnis yang mau masuk ke industri vaksin karena memang tadi highly regulated.
Nah, highly regulated dan kemudian ini untuk kemaslahatan orang banyak. Artinya kita harus affordable price.
Harganya tidak boleh business oriented, harus.
Ya, karena ini tujuannya adalah untuk kepentingan umum, kepentingan publik ya.
Sementara produksinya kan lumayan mahal.
Jadi dengan kondisi seperti itu kita harus memperbesar kapasitas untuk visibility-nya tercapai.
Sekarang kapasitas produksi yang dimiliki oleh Bio Farma lebih dari 2 miliar dosis. Dan itu sudah cukup memenuhi kebutuhan di dalam negeri dan membantu negara-negara lain.
Tapi ini harus kita tingkatkan terus karena masih terbuka.
Tapi itu kan ada storage khusus ya dan tempat penyimpanan dan lain sebagainya supaya tidak rusak.
Sehingga sebenarnya kan cukup mahal.

Jadi selain di bidang manufakturnya setelah selesai, pendistribusiannya pun harus dengan cold chain system.
Nah, cold chain ini membutuhkan fasilitas yang memang bisa konsisten dalam menyimpan suhu tertentu.
Jadi memang ada investasi juga. Dan tentu
Tanpa meningkatkan harga vaksin itu.
Tersebut, Bu Dini ya, sebagai direktur produksi dan distribusi ya kefarmasian.
ya tentu saja indonesia negara lain
Negaranya sangat luas.
Ini bagaimana selama ini distribusi dan juga memastikan bahwa tidak rusak dan sampai ke tempat, sampai ke tujuan, apa-apa saja ini tantangannya di Indonesia?
Kementerian Kesehatan memang sudah berusaha menjamin rantai dingin yang ada.
Jadi rantai dingin yang ada itu dari Bio Farma, kemudian nanti didistribusikan ke Dinas Kesehatan.
Kemudian Dinas Kesehatan Provinsi.
Ke Dinas Kesehatan.
Kota.
Dan kemudian ke puskesmas.
Tentunya itu rantai dingin kita jaga.
Dari distribusinya, dari mobilnya, dan kemudian juga penyimpanan vaksin di Dinas Kesehatan Provinsi, Kabupaten Kota, bahkan kemudian juga sampai ke puskesmas gitu.
Nah, itulah memang pemerintah berusaha walaupun memang di Papua pun kita juga menjamin rantai dingin tersebut.
Selama ini ada berapa persen mungkin yang rusak atau ternyata kadaluarsa dan lain sebagainya itu dalam proses ini?
Yang rusak dan yang kadaluarsa, mohon maaf mungkin saya tidak punya datanya.
Tapi terjadi kan bisa saja.
Ada beberapa terjadi gitu ya.
Karena kalau kita lihat di Papua ya alhamdulillah sekarang listrik sudah bagus ya.
Kalau dulu.
Malahan mungkin di Jakarta ini.
Walaupun ada genset sih biasanya di setiap.
Kalau mati seperti waktu itu.
Jadi selama ini itu tantangan terbesarnya apa sih sebenarnya?
Ya, tantangan terbesarnya ya memang kalau di daerah-daerah perifer gitu ya.
Walaupun kita sebisa mungkin selalu kita menjamin rantai dingin.
Namun ya itu kalau misalnya listrik mati, walaupun kita ada genset.
Tapi sekarang kita di Dinas Kesehatan Kabupaten Kota itu kita memakai tenaga surya.
Sehingga kalau misalnya mati lampu kita ada genset.
Kemudian kalau genset nggak ada, bisa juga dengan tenaga surya seperti itu.
Nah, kerjasama misalnya dengan BUMN seperti ini.
Ini bagaimana, seperti apa sinerginya, kolaborasinya, dan menjadi tanggung jawab siapa dan lain sebagainya itu bagaimana, Bu Dini?
Kita tentu saja kita kan sesuai dengan Inpres nomor 6 tahun 2007.
Tentang pengembangan percepatan pengembangan industri farmasi dan alat kesehatan.
Di mana kita melibatkan 12 kementerian.
Nah, kemudian Kementerian Kesehatan dalam hal ini adalah mempunyai tugas.
Mempunyai tugas adalah membina industri-industri farmasi untuk produk-produk life science termasuk vaksin ini.
Jadi salah satu membinanya adalah tentunya kita tadi seperti dibicarakan dengan Pak Acep.
Juga mendorong untuk ekspor dan kemudian bukan hanya Kementerian Kesehatan.
Kita juga lintas sektor kolaborasi dengan kementerian lain.
Misalnya kalau Kementerian Keuangan sekarang sudah mengeluarkan PP 45.
Kemudian kita kerjasama dengan Bio Farma dalam hal untuk sarana prasarana juga ya, untuk rantai dingin tersebut kita.
Rantai dingin ya namanya cold.
Jadi saya tambahkan mungkin untuk cold chain.
untuk menjamin bahwa selama ini kita bisa menjaga keuntungan
Bahwa selama penyimpanan dan pendistribusian memenuhi syarat.
Setiap vial yang diproduksi oleh Bio Farma itu dilengkapi dengan VVM.
Itu suatu indikator suhu.
Jadi kalau kita kirimkan, indikator suhu ini warnanya tidak boleh berubah selama dia disimpan di suhu yang direkomendasikan.
Kalau untuk polio itu minus 20 derajat.
Kalau untuk vaksin lain 2 sampai 8 derajat Celcius.
Kalau dia terpapar suhu tinggi, maka indikator suhu ini akan berubah.
Nah, jadi kalau.
Dan itu harus dipastikan tidak digunakan ya, tidak didistribusikan.
Betul, jadi kalau nanti di daerah ditemukan ada vaksin vial monitor ini yang sudah berubah warnanya, ini berarti dalam perjalanannya sudah terpapar.
Tapi di sini ada bantuan khususnya untuk daerah ya.
Karena kan kita seperti kita ketahui pemerintah kan budgetnya kan dananya anggarannya kan terbatas ya, khusus untuk menyediakan cold storage ini, cold chain ini.
Semacam inilah supaya harganya juga bisa ditekan.
Di Kementerian Kesehatan kita mempunyai dana alokasi khusus.
Dana alokasi khusus itu tentunya dari APBN ya.
Untuk membeli sarana prasarana untuk menjamin rantai dingin tersebut.
Jadi untuk puskesmas maupun untuk dinas kesehatan.
Kita istirahat sebentar Bu Dini dan juga Pak Rahman, dan tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kita lanjutkan Insight bersama Rahman Rustan, Vice President dari OIC Vaccine Manufacturer Group dan Direktur Operasional PT Bio Farma.
Dan juga Bu Agusdini Banun Saptaningsih, Direktur Produksi dan Distribusi Kefarmasian dari Kementerian Kesehatan.
Nah, kalau tidak salah baru-baru ini ada yang namanya Forum.

Life science.
Nah, ini dilaksanakan di Indonesia.
Mungkin kuncinya itu adalah inovasi inovasi yang perlu dilakukan untuk memproduksi produk produk baru.
Nah, apa kira-kira ya mungkin mulai dari Anda Bu Dini sebagai direktur produksi.
Kira-kira apa sih yang paling penting sekarang untuk
Sebenarnya kalau kita ingin tahu apa seharusnya, apa yang akan diteliti, kita harusnya melihat data dari riset kesehatan dasar.
Dari riset kesehatan dasar misalnya 5 penyakit yang paling besar yang menggunakan dana JKN.
Di situ kelihatan bahwa sekarang penyakit tidak menular itu semakin tinggi.
yang berkaitan dengan lifestyle

kanker stroke kardiomasi dan lain sebagainya

Kalau kita melihat di luar negeri sudah mulai itu ya Pak Rahman ya, mulai dikembangkan vaksin untuk diabetes tipe 1, kemudian vaksin untuk stroke dan sebagainya.
Tentunya pemerintah mendorong nih ya, mendorong Bio Farma, mendorong industri.
Nah, kita mempunyai forum yang namanya ABGC.
Kita memang tidak bisa sendiri, selalu bersama akademisi, kemudian dengan forum bisnis ya, industri, kemudian community, government, kemudian juga pihak inkubator ya, dan media tentunya juga kita mendorong untuk melakukan suatu penelitian yaitu bersama-sama dengan forum tersebut.
Nah, pemerintah sudah mengeluarkan Inpres tadi, Inpres nomor 6 tahun 2016 untuk percepatan pengembangan industri farmasi dan alat kesehatan.
Kemudian itu terlibat ada 12 kementerian.
Nah, tugas daripada Kementerian Kesehatan salah satunya adalah membuat rencana aksi pengembangan industri farmasi dan alat kesehatan.
Nah, di dalam rencana aksi tersebut di Permenkes nomor 17 tahun 2017, kita sudah mempunyai peta jalan.
Peta jalan salah satunya untuk pengembangan biological dan vaksin sampai tahun 2000.
Jadi roadmapnya itu sudah ada. Roadmapnya sudah ada.
Ya, dan ini yang.
Kalau saya ingin tahu ya, selama ini kan kuncinya kan riset.
Pengembangan, jadi ilmu di balik itu.
Seberapa ini kualitas yang diproduksi dan seberapa istilahnya bisa dipakai lah riset-riset yang dikembangkan menurut Bu Dini?
Selama ini riset-riset juga dilakukan tentunya Menristek Dikti, LIPI gitu ya.
Di Kementerian Kesehatan juga ada Litbangkes.
Penelitian-penelitian itu asal memang pekerjaannya melibatkan ABGC.
Bahwa tidak hanya di hulu.
Sampai hilirisasi itu biasanya alhamdulillah bisa ya.
Bisa goal targetnya.
Itu berjalan dengan baik.
Berjalan dengan baik selama.
Kalau dari segi target ya, berapa taruhlah jumlah yang.
Kalau kita jumlahkan gitu yang ingin diproduksi atau inovasi sampai tahun 2025 itu pemerintah punya target khusus?
Kita ada targetnya, tapi mungkin targetnya dalam bentuk item ya, bukan jumlah.
Di dalam Permenkes 17 nomor 17 itu ada, Mbak Desi.
Di situ ada salah satunya misalnya blood product.
Blood product itu tahun 2019 sampai 2021.
Yang nantinya ke depannya kita sudah punya permenkesnya.
Nanti ke depannya Bio Farma sedang melakukan studi kelayakan ya.
Jadi kita sudah ada.
Tentunya waktu kita menyusun roadmap tersebut, pemerintah juga tidak sendiri.
Melibatkan Mau tidak mau harus melibatkan.
Contohnya dengan Bio Farma sebagai salah satu player.
Yang besar di Indonesia. Bagaimana Pak Rahman, apa saja mungkin Bio Farma juga punya roadmap sendiri.
Target sendiri pada tahun berapa tahun ke depan akan menghasilkan sekian produk yang bisa dipasarkan dan secara luas?
Jadi memang rencana jangka panjang perusahaan kita berdasarkan data.
Salah satu yang diambil adalah adanya pergeseran epidemiologi ya.
Dari penyakit menular ke penyakit tidak menular.
Dan ini datanya juga akurat ada di Kementerian.
Nah, dengan adanya data-data penyakit yang akan berkembang ke depan.
Dan kemudian jenis vaksin dan obat apa saja sih yang sampai saat ini katakan masih import.
Nah, Bio Farma dengan kompetensi bioteknologi tidak hanya sekarang bisa riset untuk vaksin saja.
Tetapi ke arah produk life science.
Ada blood product, ada biosimilar, dan diagnostik.
Sehingga menjadi kewajiban.
Teknologinya masih harus.
Teknologinya masih baru.
Kita harus segera berlari untuk bisa mengejar negara-negara maju.
Nah, itu bagaimana caranya?
SDM nya dikirim ke luar negeri untuk training dan lain sebagainya.
Beberapa staf muda dari Bio Farma memang disekolahkan di luar.
Tetapi internal di Bio Farma kita juga melakukan banyak inovasi.
Dan.
Kita tidak bisa sendiri seperti tadi disampaikan.
Forum Riset Life Science Nasional itu berkumpul semua stakeholder terkait riset.
Bukan hanya Bio Farma.
Ada universitas, perguruan tinggi dan lembaga riset.
Tetapi juga ada government.
Di sini ada Kementerian Kesehatan, ada Badan POM.
Sebagai fungsi pengawasan yang sampai saat ini memang diperlukan oleh para periset.
Indonesia diakui oleh Badan Kesehatan Dunia untuk vaksinnya, bukan hanya produsennya.
Yang memenuhi standar internasional.
Tapi fungsi pengawasannya juga.
Yang sudah memang.
Sesuai standar WHO.
Nah, kita bersama-sama meneliti.
Sama-sama menyusun program dan berbagi tugas.
Untuk menemukan produk-produk baru.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Sehingga bisa mengurangi ketergantungan impor tadi.
Inovasi yang saat ini.
Dan mungkin tahun depan atau 2 tahun lagi kita bisa rasakan atau nikmati hasilnya.
Sedang dikerjakan ini sekarang.
Ada beberapa vaksin baru.
Rotavirus itu untuk diare.
Kemudian ada tipe polio tipe baru.
Yang sampai saat ini memang dibutuhkan oleh WHO.
Kemudian ada typhoid.
Itu beberapa tips.
Typhoid juga masih ada. Masih.
Masih perlu pengembangan.
Produk-produk dari plasma darah.
Kemudian ada biosimilar.
Itu yang tadi disampaikan.
Seperti HIV atau cancer.
Itu bisa diobati dengan biosimilar.
Nah, ini semuanya kompetensinya bioteknologi.
Yang dimiliki oleh Bio Farma.
Sehingga kami harus berpacu.
Mengejar ketertinggalan kita.
Menguasai teknologi dibandingkan negara-negara maju.
Dan ini kita sekarang apalagi sudah memasuki industri 4.
Jadi tidak boleh ketinggalan lagi ya.
Apalagi kalau Indonesia ya memang kita sangat membutuhkannya.
Dari segi jumlah populasinya juga.
Salah satu yang terbesar di dunia.
Tapi jumlah penyakitnya juga semakin lama semakin meningkat.
Apalagi yang berkaitan dengan lifestyle.
Nah, ini mungkin.
Kita akan bahas ya.
Berikutnya kira-kira apa sih sebenarnya yang dibutuhkan?
Oleh Indonesia ini.
Supaya kita bisa hidup menjadi manusia yang sehat dan produktif.
Jangan ke mana-mana dulu ya.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali setelah yang berikut ini.
Iya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Dan saya juga masih ditemani oleh Rahman Rustan.
Serta Agustini Banun Saptaningsih.
Direktur Produksi dan Distribusi Kefarmasian.
Kita cukup berbangga karena Indonesia juga dianggap sangat sukses ya.
Dalam memproduksi dan juga menjaga kualitas ya dari vaksin yang kita produksi.
Sehingga dipercayalah untuk menjadi vaccine manufacturer group ya.
Salah satu anggotanya.
Ini kan berarti regulasinya, pengawasannya itu harus sangat ketat.
Selama ini bagaimana Bu Dini?
Pengawasan dari mulai produksinya sampai distribusinya.
Supaya semuanya itu terjaga dengan baik.
Mungkin kalau pengawasan, fungsi pengawasan itu adanya di Badan POM ya.
Mbak Desi gitu.
Namun kalau dari
Tapi kan dari.
Produksi sampai distribusi kan juga harus dipastikan bahwa semuanya kan sesuai ya.
Kalau dari Kementerian Kesehatan ya itu dalam hal pelayanannya kita menjaga rantai dingin.
Dari provinsi, kabupaten, kota, sampai puskesmas maupun sampai daerah perifer.
Kalau Pak Rahman, masalah regulasi biasanya kan kalau di Indonesia kan wah.
Regulasinya tidak mendukung dan lain sebagainya.
Selama ini apa kira kira masukannya atau yang merupakan tantangan ya terhadap keberlangsungannya industri ini?
Yang sangat dibutuhkan adalah tadi integrasi.
Jadi perlu sekali sinergi antara industri, regulasi, dan diplomasi.
Jadi untuk sisi regulasi kami sendiri sampai sekarang banyak berdiskusi dengan MUI, dengan BPJPH untuk tadi masalah isu di dalam negeri.
kemudian regulasi ini juga kita harus comply dengan global standard
Ini juga kita harus comply dengan global.

Ketika kita sudah diakui Badan Kesehatan Dunia produk.

Untuk bisa masuk ke berbagai negara di dunia itu perlu ada diplomasi.
Jadi memang sinergi antara industri, regulasi, dan diplomasi ini sangat dibutuhkan.
Sangat penting. Selama ini bagaimana, jalan cukup baik atau masih?
Kami baru mulai meningkatkan ini, tapi saya optimis bisa lebih baik.
SDM yang kita miliki kan ini sekarang industri 4.
Oh, apalagi kita nanti sudah masuk ke bidang yang memerlukan teknologi lebih canggih, bioteknologi itu.
Apalagi nanti sudah fokus dengan blood works, diagnostik dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Rahman untuk mengembangkan selain ya mengirim untuk studi banding, training dan lain sebagainya.
Apakah cukup jumlah yang SDM yang kita miliki?
SDM di Indonesia luar biasa.
Banyak sekali potensial researcher, termasuk yang muda-muda.
Yang berminat untuk masuk ke biotech.
Dari mulai riset sampai administrasi dan pemasaran.
Kita harus berikan challenge ini ke teman-teman generasi penerus kita.
Ada beberapa project baru yang kita percayakan ke teman-teman milenial ini.
Tetapi tentunya dengan supervisi dari senior.
Sampai kemudian harus bernegosiasi dengan partner luar negeri.
Nah, ini kita berikan challenge.
Dan biasanya mereka juga mungkin lebih fasih berbahasa Inggris sekarang ya.
Karena sudah internationally minded ya.
Tapi 4.0 ini kan bukan hanya slogan-slogan atau impian.
Apa yang ingin didapatkan lah atau di achieve ya dengan industri 4.0 khusus di bidang bioteknologi.
Jadi 4.0 itu kan kata kuncinya adalah connectivity.
Kita sudah tidak lagi sektoral.
Harus lintas disiplin ilmu.
Bioteknologi bukan berarti di situ yang bisa berperan adalah teman-teman di sains.
Bukan hanya itu.
Harus connect juga ke teman-teman IT.
Kemudian ke teman-teman ekonomi, komunikasi.
Ini semua saling terkait.
Apalagi nanti mendiagnosa dokter juga sudah semakin sangat tergantung ya.
Untuk melakukan operasi dan lain sebagainya.
Nah, ini semua sudah di.
Sudah ke arah sana.
Seberapa jauh kita dari 4.0 ini?
Kita sebenarnya masih.
Jangan-jangan masih 1.
Sudah mulai diterapkan.
Walaupun memang targetnya masih ada yang harus dibenahi ya.
Tetapi ini dari sisi riset kita sudah melakukan dengan big data sekarang.
Produksi itu pun sudah langsung link.
terus kita sudah melakukan
terus kita sudah melakukan
Dan kemudian komunikasi dengan berbagai stakeholder di luar.
Itu kita sudah tidak perlu lagi ketemu fisik ya.
Tapi ini semua sudah berjalan online.
Optimis bahwa dalam 2, 3, 4 tahun ke depan kita bisa memiliki vaksin vaksin baru.
Untuk penyakit penyakit yang mungkin selama ini contohnya HIV.
Belum juga kanker ya.
Dan diabetes tadi dan lain sebagainya.
Yang diproduksi dengan bahan baku.
Who.
Kalau Bio Farma harus melakukan riset satu produk baru sendiri.
Bisa 15 sampai 20 tahun untuk satu vaksin baru.
Tahun. Kalau sendiri.
Nah, bareng-bareng.
Dengan tadi semangat yang sama di Forum Riset Life Science.
Kita berkumpul semua industri.
Akademisi.
Perguruan tinggi dan lembaga riset.
government, dari Kementerian Kesehatan.
Dari Badan POM.
Kemudian juga kita sering mengundang dari intellectual property.
Dari Kementerian Hukum dan HAM.
Supaya proses risetnya dipercepat.
Itu kami yakin bisa memperpendek.
Dan yakin dalam 5 tahun ada produk-produk baru.
Hasil kemandirian anak bangsa.
Harus ada sinergitas.
Integrasi, konektivitas, dan kolaborasi.
Itu sangat penting.
Apalagi dengan adanya forum riset life science ini.
Dan Forum Riset Life Science ini sudah merupakan bagian dari roadmap yang dibuat itu.
Apa kira-kira yang bisa dicapai?
Karena kita tahu bahwa akademisi itu di Indonesia juga nggak kalah ya dengan orang luar negeri.
Bahwa kita tuh pintar-pintar.
Apalagi para peneliti-peneliti muda.
Kami tahu dari perguruan tinggi itu sangat sangat pintar sekali.
Dan kemudian memang yang dibutuhkan.

Nah, pemerintah saat ini.
Kami mengetahui dari PP 45 tahun 2019 yang lahir itu.
Pemerintah itu mendorong sekali.
Dan kemudian juga kalau industrinya itu sebagai tempat magang vokasi.
Sehingga anak-anak muda mungkin yang lulusan universitas maupun yang SMK itu.
Bisa belajar di industri farmasi Indonesia.
Yang sudah canggih.
Sehingga makin menularkan lagi transfer teknologi kepada mereka.
Jadi seharusnya tidak ada hambatan ya terhadap Inpres ini, tapi.
Tapi kuncinya kan juga harus membuat suatu produk.
Suatu vaksin dan suatu obat yang bisa dijangkau itu kan.
Murahnya itu kan penting ya.
Jadi selama ini mungkin kita juga masih sangat tergantung kepada obat-obatan impor.
Nah, seberapa banyak
Perlu dikurangi lah.
Tapi mau tidak mau kan kita harus meningkatkan produksi nasional.
Tapi alhamdulillah dengan adanya roadmap tersebut.
Dan kita memang pemerintah mendorong untuk industri-industri farmasi dalam negeri.
Untuk memproduksi bahan baku.
Saat ini kita sudah ada 11 industri farmasi yang membuat bahan baku.
Dan direncanakan targetnya.
Dan ini pasti akan berdampak secara positif terhadap harga produksi itu.
Bio Farma sendiri berapa persen melakukan impor terhadap bahan baku?
Kalau dari sisi total tadi hampir sama untuk kimia ya.
Tetapi sekali lagi Bio Farma melakukan produksi mulai dari tahap upstream.
Dari virus dan bakteri yang kita proses melalui bioteknologi.
Sampai kemudian menjadi bahan aktif.
Bahan aktif ini ada yang kemudian diproses menjadi bahan jadi.
Memang ada beberapa yang kita import.
Dan itu jumlahnya tidak sedikit.
Jadi kita percaya dengan sinergitas tadi bisa mengurangi ketergantungan impor.
Memang tidak mudah.
Nah, di saat kita sudah menemukan satu produk kemandirian.
Ini perlu sekali ada dukungan dari semua pihak.
Tingkat komponen dalam negeri.
Karena bagaimanapun hasil inovasi anak bangsa.
Hasil riset kemandirian.
Itu perlu ada support, perlu ada.
Yang penting pemerintah memang sudah komit ya untuk itu.
Tinggal kerja kerja untuk itu.
Dan kita juga harapkan bahwa 2, 3, 5 tahun ke depan juga ada inovasi inovasi baru.
Apalagi dengan cuaca yang semakin tidak menentu.
Climate change.
Bentuk bentuk penyakit baru juga semakin sering timbul.
Dan ini merupakan tantangan sendiri ya.
Dan kita juga mau tidak mau ya harus di challenge untuk memproduksi.
Dan berinovasi terus menerus.
Sekali lagi Bu Dini, terima kasih atas kehadirannya.
Dan juga Pak Rahman.
Ya, sukses terhadap semua yang dikerjakan.
Dan kita harapkan Indonesia kelak juga bisa memimpin ya.
Karena kita mau tidak mau sebagai negara yang terbesar ya di OKI itu sendiri.
Ya, terima kasih.
Ya, sebagai produsen vaksin, Indonesia melalui Bio Farma merupakan salah satu negara penghasil vaksin yang diakui oleh WHO.
Saat ini Bio Farma sendiri memiliki 14 jenis vaksin yang didistribusikan ke setidaknya 140 negara.
Hal ini membuat Bio Farma menguasai pangsa pasar vaksin dalam negeri dan juga menjadi nomor satu di negara-negara yang tergabung dalam Organisasi Kerjasama Islam atau OKI.
Dengan prestasi yang dimilikinya, Bio Farma diharapkan dapat meningkatkan kesehatan.
Tidak hanya di Indonesia, namun juga di dunia.
Jangan lupa juga Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa.
Dan bye-bye.